Aturan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Mulai diberlakukan di Surabaya sejak Selasa pagi.
Penerapan PSBB ini menimbulkan kemacetan sepanjang sekitar 10 km.
Di Jalan Penghubung Mojokerto, Surabaya.
Kemacetan terjadi karena adanya pemeriksaan di perbatasan.
Kemacetan sudah terlihat di pintu keluar tol Waru menuju Surabaya.
Ratusan kendaraan roda 4 terjebak antrean masuk menuju kota Surabaya.
Pengendara ini didominasi oleh warga yang tinggal di luar wilayah kota Surabaya.
Namun hingga saat ini masih beraktivitas di kota Surabaya.
Kemacetan parah juga terjadi di perbatasan Sidoarjo menuju kota Surabaya.
Tepatnya di Bundaran Waru.
Ribuan kendaraan, baik roda 2 maupun roda 4, berjubel menjelang pos pemeriksaan.
Petugas memeriksa penggunaan masker serta jumlah penumpang kendaraan.
Sesuai aturan PSBB, penumpang kendaraan roda 4 dilarang duduk sebaris.
Sedangkan untuk kendaraan roda 2 dilarang berboncengan bagi yang bukan dalam satu kartu keluarga.
Petugas juga meminta kendaraan dari luar kota untuk berbalik arah.
Karena tidak bisa menunjukkan surat keterangan sehat COVID-19 dari RT, RW, dan puskesmas.
Sementara, Kadishub Surabaya menyatakan pada hari pertama penerapan PSBB,
Masih banyak ditemukan pelanggaran.
Ini kan karena banyak yang diperiksa, terutama juga plat-plat di luar LW yang masuk.
Kita harus cek satu-satu tujuan mereka masuk Surabaya apa.
Dalam penerapan PSBB, selain harus melewati pos pemeriksaan,
Para pengendara juga disemprot dengan cairan disinfektan.
Tim Liputan CNN Indonesia.